Prabu. Ayo, kita pergi dari sini.
Baiklah, kau harus istirahat.
Kenapa tadi perempuan itu ada?
Kalau tidak, aku sudah bisa.
Tapi jadi biru mukanya, Jang.
Iya, serem ini, ajaib banget.
Aku yakin sekuat-kuatnya racun pasti ada penawarnya.
Yang membuat racun ini adalah Prabu Wangsatmaja.
Pasti ia pun mempunyai penawarnya.
Aku akan ketemu dengannya.
Mau apa dia kemari?
Cepat berikan aku penawar racunnya.
Jika kau memberikan aku penawar racunnya, aku akan membebaskanmu.
Tapi kenapa dibebasin, A?
Dia kan banyak dosa.
Tidak, Una, Ujah.
Yang terpenting adalah penawar racun.
Tolong buka pintu penjaranya.
Sepertinya ada pertarungan di dekat sini.
Sepertinya Raden benar.
Suara apa itu? Seperti orang berkelahi.
Raden, apa yang akan Raden lakukan? Raden seharusnya beristirahat agar kesehatan Raden.
Cepat pulih. Tidak, Prahasini. Aku ingin mengecek keadaan Rai Prabu. Aku tidak ingin Rai Prabu kenapa-napa.
Siapa yang membuat keributan malam-malam begini?
Yang kamu teh kenapa sih lemes gitu?
Aneh sekali. Dia seperti tidak makan 7 hari.
Jangan kau berani-berani menyakiti Nanda Prabu. Nanda Prabu cepat pergi dari sini.
Berani-beraninya kau mengganggu.
Jangan coba-coba kau ikut campur.
nanda prabu cepat pergi
Nanda Prabu, cepat pergi.
ayo kita kejar mereka
aduh agak it
Kau sudah mengingkari janjimu. Aku tidak peduli. Cepat serahkan penawar racun itu. Kau sudah berjanji. Siapa mereka?
Kehilangan jejak mereka.
Siapa sosok itu sebenarnya?
Kamu menolongku.
Tak perlu menanyakan hal itu.
Suatu saat aku akan minta balas jasa padamu.
Cepat pergi sebelum yang lain datang ke sini.
Gusti Ratu tidak akan bisa tertolong lagi.
Dan saatku akan segera tiba.
Untuk menjadi penguasa Puspanegara selanjutnya.
Cepat tolong putraku.
Rai, tenang adikku.
Ini benar-benar di luar dugaan.
Kita tidak boleh tinggal diam.
Kita harus berpura-pura.
Untuk membela Prabu Surawisesa. Bibi.
Maafkan aku, Bibi. Aku gagal mengambil penawar itu dari Prabu Wangsa Atmaja.
Aku tidak bisa menyembuhkan Gusti Ratu.
Bibi, apa ada obat lain yang bisa menyembuhkan Gusti Ratu?
Ada, tapi kemungkinannya kecil sekali.
Di Pajajaran ada seorang tabib sakti.
Mungkin bisa menyelamatkan dan menyembuhkan Gusti Ratu.
Baiklah, aku akan ke sana.
Aku akan bertemu dengan tabib sakti itu.
Biar kami saja yang menghadapinya.
Aku percaya kepada kalian berdua.
Aku ingin melihat seberapa jauh kemampuan kalian.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Nanda Prabu, ayo kita pergi dari sini.
Baiklah, kau harus istirahat.
kau harus mencari surawee
Kenapa tadi perempuan itu ada?
Kalau tidak, aku sudah bisa memburu Surawisesa.
Raden, cepat pergilah, Raden.
Sebelum prajurit Pajajaran datang.
Tidur ah.
Orang mau tidur juga.
Baca doa.
Langsung tidur.
Maklum, orang ganteng suka lupa.
Plet, makan dulu.
Ayo baca.
Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal.
An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.